Popularitas layanan data saat ini membuat operator mulai berbenah menyambut lonjakan data pada saat Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri.
Untuk itu XL berencana memindahkan kapasitas data ke kantong-kantong mudik.
Ya, jadi berbeda dari tahun-tahun sebelumnya.
Kalau dulu kan yang naik tuh biasanya SMS sama voice.
Kalau udah sekarang udah pasti data gitu ya.
Yang kami persiapkan adalah tentu kapasitas.
Jadi kita persiapkan di kantong-kantong mudik.
Karena nggak semua area nanti kapasitasnya atau trafficnya naik ya.
Misalnya Jakarta malah turun gitu ya, pada saat Lebaran Jakarta turun.
Jadi kita menambahkan kapasitas, kita juga memindahkan kapasitas dari tempat yang biasanya selama Lebaran itu trafficnya.